Juga membicarakan tentang program vaksinasi gotong royong atau vaksinasi mandiri.
Beberapa prinsip kita bicarakan sebaiknya seperti apa.
Memang program ini belum difinalisasi karena kita menunggu sesudah vaksinasi ke nakes.
Kemudian diikuti oleh vaksinasi lansia dan dimulai vaksinasi untuk tenaga publik.
Opsi ini baru akan kita kaji, diskusinya sudah ada, mudah-mudahan dalam waktu dekat.
Kalau kita bisa mendapatkan persetujuan dari KCPPEN, kita bisa kemudian meluncurkan program ini.